Performa buruk Persib Bandung di putaran awal Liga 1.
Menyurutkan animo Bobotoh untuk datang menyemangati tim berjuluk Maung Bandung ini.
Di laga tandang Persib Bandung.
Dalam beberapa laga kandang terakhir.
Stadion Jalak Harupat sepi dari keriuhan Bobotoh Persib.
Dari 16 laga putaran awal yang dilakoni Persib Bandung,
Persib hanya mampu meraih 16 poin dan menduduki peringkat ke-11.
Di klasemen Liga 1.
Juara Indonesia Super League 2014 ini hanya mampu meraih 3 kali kemenangan,
Kali hasil seri dan 6 kali menelan kekalahan.
Performa buruk Persib saat ini berdampak pada isi stadion.
Stadion Jalak Harupat Kabupaten Bandung jarang terisi penuh.
Padahal musim lalu, bobotoh Persib biasanya memenuhi stadion.
Yang berkapasitas 27.000 penonton.
Itu yang saya perhatiin itu pas lawan Bali United.
Di putaran pertama.
Cuman di beberapa pertandingan kandang yang musim-musim sebelumnya selalu penuh.
Sekarang itu kadang-kadang cuma setengahnya atau bahkan pernah sampai cuma seperempatnya.
Artinya cuma 25% penonton yang datang ke stadion.
Dalam 7 laga kandang Persib Bandung terakhir,
Hanya pada laga melawan Bali United saja.
Stadion hampir terisi penuh sebanyak 23.000 penonton.
Sementara pada pertandingan lainnya melawan Persipura 4.
Kalteng Putra 11.000 penonton.
Dan 9.000 penonton pada laga melawan Borneo FC.
Otomatis ya kalau dari sisi pendapatan tiket juga pasti menurun.
Itu udah pasti ya untuk ini.
Mungkin bisa dihubung-hubungkan juga dengan yang namanya dukungan ke bobot ke tim ya.
Dukungan Bobotoh ke tim juga itu sangat mungkin pengaruh juga kan biasanya.

Yang menyemangati sekarang agak menurun seperti itu.
Ini saja kita bandingkan apa kita ada ini jumlah kursi Stadion Si Jalak Harupat ya.
Kita sekarang kan di Jalak Harupat itu 20.
Kita hanya mencetak tiket sebanyak 25.000 rata-rata.
Berarti ada spare yang 2.000 itu untuk kenyamanan, zona nyaman itu kan.
Kalau full semua mungkin bisa terisi sebanyak tiket yang kita jual bisa.
Tapi beberapa pertandingan belakangan memang ada yang di atas 10.000 sih.
Masih di atas 10.000 rata-rata ya.
Ada yang 10.000 sampai rata-rata pertandingan, saya lupa pertandingan apa.
Ada yang mencapai 18.000.
Persib Bandung saat ini merupakan salah satu klub sepak bola yang memiliki suporter terbanyak.
Versi Global Digital Football Study mencapai 15 juta pengikut di laman media sosial.
Tim Liputan CNN Indonesia.